Ya, kami mohon maaf atas gangguan teknis. Kami akan mencoba terhubung kembali dengan Adi Winanda.
Namun sebelumnya kita simak informasi Misa Jumat Agung yang menjadi rangkaian Tri Hari Suci.
Bagi umat Katolik di Surabaya berlangsung hikmat di Gereja Katolik Kristus Raja Surabaya.
Pengurus paroki Gereja Kristus Raja memilih tetap membatasi jumlah jemaat.
Kapasitas gereja ini mencapai 900 orang.
Protokol kesehatan diberlakukan ketat.
Jamaah gereja yang hadir wajib memindai aplikasi Peduli Lindungi.
Tepat di depan akses masuk gereja.
Petugas juga memeriksa suhu tubuh setiap jamaat.
Jarak duduk antar jamaat juga masih diatur sekitar 1 meter.
Jemaat gereja mengaku ini bersyukur bisa mengikuti misa Jumat Agung di masa pandemi.
Mereka merasa aman karena sudah menjalani vaksinasi 3 dosis.
Dan penerapan protokol kesehatan ketat selama berada di gereja.